Anda masih bersama kami. Setiap tahun isu kebangkitan PKI dan komunisme.
Kerap dimunculkan sejumlah kalangan.
Di tahun politik kali ini isu kembali diprediksi.
Akan dipakai untuk alat politik sekaligus propaganda kebencian.
Seberapa nyata sebenarnya kebangkitan PKI di tanah air?
Apakah ini realita atau hanya fata morgana semata?
Seperti ritual tahunan di masa peringatan Hari Kesaktian Pancasila.
Isu kebangkitan komunisme kerap dihembuskan.
Sebagian kalangan tak terkecuali di tahun pemilu seperti saat ini.
Salah seorang yang percaya betul bahwa ideologi PKI bakal bangkit.
Adalah Wakil Sekjen MUI Tengku Zulkarnain.
Pemuka agama ini yakin jumlah pengikut PKI di Indonesia ada jutaan orang.
Tapi paham komunis itu masih hidup.
Dan ada anak PKI yang membuat buku Aku Bangga Jadi Anak PKI.
Diwawancarai di salah satu televisi swasta.
Dia dengan terang-terangan mengatakan ada 15 sampai 20 juta.
Ideologinya belum mati dan siap bangkit.
Orang-orangnya sekarang sudah makin kelihatan terang-terangan.
Menulis buku Aku Bangga Jadi Anak PKI.
Kemudian melarang-larang diputarnya film G30S FPKI.
Bukan mustahil sekarang ini mereka akan memberontak.
Cuman caranya tidak seperti cara kuno.
Mereka menduduki partai-partai politik.
Memegang kekuasaan dan memasukkan ideologi-ideologi anti agamanya itu.
Pendapat Tengku ini senada dengan Alfian Tanjung.
Terpidana kasus fitnah dan ujaran kebencian yang saat ini mendekam di penjara.
Alfian secara terbuka pernah mengatakan bahwa saat ini.
Istana Kepresidenan menjadi sarang Partai Komunis Indonesia.
Karena mereka sekarang diisi oleh Teten Masduki.
Urip Supriyanto, Budiman Sudjatmiko, Waluyo Jati, Nezar Patria.
Dan sederet kader-kader PKI yang mereka menjadikan istana.
Tempat rapat rutin mereka.
Tiap hari kerja di atas jam.
Malam ke atas.
Jadi Istana Negara sekarang jadi sarangnya PKI.
Sejak bulan Mei 2016.
Sampai kapan gue nggak tahu.
Namun ketakutan Tengku Zulkarnain dan banyak kalangan tentang bangkitnya PKI.
Dianggap Ketua Setara Institut Hendardi hanyalah isapan jempol belaka.
Munculnya isu hantu PKI ini sering sengaja dibuat sebagai komunitas politik.
Terutama di tahun pemilu seperti saat ini.
Jadi nggak ada kenyataannya bahwa.
Betul-betul ada orang.
Yang memang punya ideologi komunisme.
Yang kemudian ini.
Jadi ini memang kita sedang.
Atau memang pihak-pihak ini.
Ingin menakut-nakuti kita dengan satu hantu-hantu.
Yang selama ini memang nggak ada, nggak nyata.
Tidak pernah nyata ada hantu ini.
Hantu ini diciptakan terus ya.
Untuk membangun ketakutan-ketakutan semacam itu yang tidak real.
Tapi kalau realnya, ya itu saya katakan.
Tidak pernah di penjara sendiri tidak ada.
Yang orang berpaham apa komunis dan sebagainya.
Senada dengan Hendardi, survei SMRC dari September 2017 hingga Mei 2018.
Justru menyatakan mayoritas masyarakat Indonesia.
Tidak percaya akan isu kebangkitan PKI.
Isu PKI yang mulai digoreng jelang tahun pemilu dinilai tidak punya pengaruh.
Jika dijadikan sebagai alat politik menyerang tokoh.
Atau partai tertentu.
Nah, isu apa yang bisa membuat mereka berubah?
Bukan isu PKI.
Isu yang bisa membuat para pemilih yang bisa berubah ini.
Bisa misalnya ke Prabowo atau tetap di Jokowi.
Itu bukan isu PKI.
Tapi isu-isu yang terkait dengan.
Yang kedua soal ekonomi.
Isu-isu seperti itu.
Jadi apa?
Isu PKI menurut saya.
Tidak akan terlalu banyak berpengaruh terhadap.
Apa, terhadap hasil pemilu.
Dengan alasan satu.
Jumlah orang yang percaya sedang terjadi kebangkitan PKI itu.
Dari 2013 sampai sekarang ya jumlahnya sekitar situ aja.
10 sampai 15% gitu.
Toh orang-orang yang percaya sedang terjadi kebangkitan PKI itu.
Ya bukan pemilih Jokowi.
Pasti dia milih yang bukan Jokowi gitu. Jadi.
Penantang petahana atau oposisi.
Ya, tanpa mengkampanyekan Jokowi PKI pun.
Kan sudah ada orang yang percaya Jokowi PKI gitu.
Nah, orang yang percaya Jokowi PKI itu pasti akan memilih.
Bukan Jokowi dong.
Isu dan kekhawatiran mengenai kebangkitan PKI.
Memang harus dilihat secara proporsional.
Sesuai fakta-fakta yang ada.
Masyarakat pun diimbau untuk tidak terlalu mudah percaya informasi bernuansa provokasi.
Dan propaganda yang membawa-bawa nama Partai Komunis Indonesia.
Tanpa ada bukti yang jelas.
Apalagi untuk kepentingan politik Pilpres.